Ya karena aku anak tunggal.
Temen gue, anaknya 8.
Saya lima bersaudara, Om.
Tadi lu bilang tiga.
Ya, 5 lumayan besar.
Gue pengen main ke rumah lo.
Aduh, lo memang kebangetan.
Sama aja lu nantangin gua lu.
Kenapa lu diam?
Lu barusan telepon siapa? Hah?
Apa hak Bapak meriksa handphone saya?
Gue cuma pengen tahu lu barusan telepon siapa? Hah?
Kalau bukan telepon anak gue, siapa lagi yang lo telepon, ha?
Yang pasti bukan anak bapak.
Lihat aja kalau nggak percaya nomor terakhir yang saya telepon.
Barusan ada rentenir.
Salah negor orang.
Kamu nggak kuliah emang?
Pah, kenalin.
Ini Indra.
Temen.
Udah, Om.

Iya om, terima kasih.
Kok diam aja bukan masuk?
Papa masih di depan pintu.
Gue yakin si Empi diumpetin sama anaknya si Loyo.
Siapa lagi kalau bukan dia, Bang?
Dia pasti diputusin tuh sama Empi.
Habis itu diculik anak kita.
Udah, kagak usah nebak-nebak, lapor aja polisi. Ah.
Lu kabur sama siapa?
Kuliah di fakultas apa lo?
Itu komedi zaman dulu.
Dulu itu lucu banget.
Sekarang juga lucu kok, Om.
Apanya yang lucu?
Om yang lucu.
Semester berapa lu?
Di Kampung Tanah Baru.
Tinggal sama orang tua apa kos?
Sama orang tua.
Nggak sama sama yang Nadia ceritain?
Nadia bilang lu tuh lucu.
Bingung, Om. Itulah persoalan anak sekarang.
Nggak jauh dari bingung.
Ini kopinya, Pak RW.
Bisnis makin suram.
Saya bikin SIM-nya sama Mak Noit.
Saya itu lagi mikir-mikir.
Lu denger dari siapa?
Semalam bilangnya suruh dirahasiain.
Semalam apa barusan?
Bilangnya dua kali.
Maksud Tina teh pulangnya barusan.
Saya pusing dengar obrolannya sampean.
Sayembara ngasih nama baik.
Kembarnya Pok Mina.
Hadiahnya dari emak.
Gue gak bilang begitu.
Po Aminahnya yang bilang begitu.
Kebangetan banget tuh si Mina.
Anak nomor berapa ya?
Nomor 2 Om, dari 3 bersaudara.
Gue lebih suka keluarga besar.
Aku anak tunggal.
Saya lima bersaudara, Om.
Apa? Tadi lu bilang tiga.
Ya, ini mah lumayan besar.
Gue pengen main ke rumah lo.
Tumben tas lo tebel amat.
Jas bukan jus.
Ini juga udah sampai.